Dan setelah gagal masuk grand final dalam ajang pencarian bakat Britain Got Talent,
Apa rencana duet ibu dan anak asal Indonesia, Ana Aldiana dan Via Almanda?
Saat ini kita sudah terhubung dengan Ana dan Fia melalui Skype.
Selamat sore waktu Indonesia, Ana dan Fia.
Hai. Selamat pagi waktu UK.
Halo, luar biasa semangatnya ya, sama seperti biasa.
Anavia akhirnya terhenti. Ini sudah diekspektasi sebelumnya atau tidak?
Ya kan kalau di kompetisi begini banyak kompetisi, jadi anything could happen.
Kita nggak tahu kita expect apa gitu dari ini.
Ya kita enjoy the ride aja lah.
Karena ini untuk sampai babak ini juga udah sangat sangat very very tough.
Sangat panjang prosesnya. Jadi ya udah sangat beruntung untuk jadi semifinalis.
Memang dari dulu sering nyanyi berdua atau bagaimana sih sebenarnya?
Jadi nyanyi itu sebenarnya udah jadi bagian dari keluarga kami.
Tapi ya memang betul bahwa buat kami adalah musik dalam penyemangat dalam menjalani hidup kami.
Jadi sejak kecil saya sudah mengenal dunia tarik suara dari orang tua.
Begitu pula adik-adik saya.
Dan kami kembali mengajak Anda bergabung dengan duet ibu anak asal Indonesia.
Yang kemarin sempat akhirnya terhenti perjalanannya di ajang pencarian bakat Britain Got Talent.
Ana Aldiana dan Fia Almanda.
Ana dan Fia, terima kasih sudah bergabung kembali.
Anavia, sekarang apa yang ingin dilakukan?
Yang pengen kita lakukan itu sebenarnya.
Berharap nih ya untuk bisa berkolaborasi mungkin dengan pencipta lagu dan rekan-rekan musisi Indonesia mungkin.
Untuk melanjutkan karir kita di sini untuk didengar di dunia.
Suara kami, Via dan Ana dari Indonesia.
Tapi akan kembali ke Indonesia untuk membangun karir dunia musik atau tetap di sana?
Oh ya, kalau keinginan untuk balik ke Indonesia.
Sih pasti ada ya, cuman untuk saat ini kan dia masih dan anak saya satu lagi, Avi.
Mereka masih di pendidikan, masih menyelesaikan pendidikannya terlebih dahulu.
Jadi ya doakan aja agar dapat berprestasi lebih banyak untuk dapat berkarya banyak di dunia.
Mumpung masih ada di sini kan untuk membawa nama Indonesia juga.
Sudahkah ada seniman Indonesia?
Penyanyi Indonesia yang memberi dukungan mungkin dari media sosial?
Untuk saat ini Belum ya? Aku sih belum Belum lihat. Tapi
Siapa tahu bentar lagi ya.
Tapi kalau misalnya mau boleh memilih, mau duet atau mau kolaborasi sama siapa?
Aku dari dulu udah ngefans banget sama Sherina di Indonesia.
Ya ampun, dia tuh inspirasi aku dari sejak kecil.
Sejak aku 4 tahun udah nyanyi-nyanyi Sherina.
Sampai sekarang suka banget sama Sherina.
Kalau Mbak Anna?
Kalau aku mungkin Addie MS ya.
Dan akan selalu duo, Ana dan Via.
Atau mungkin nanti Mbak Anna karirnya sendiri, via karirnya sendiri atau bagaimana?
Ya, mungkin anything is possible kan di future ini.
Jadi ya mungkin.
Ya, berduet selalu juga lebih bagus.
Sendiri-sendiri juga nggak masalah ya.
Kalau dari pihak penyelenggara Britain Got Talent, apa respon atau apa yang mereka lakukan sekarang?
Apakah ada yang disiapkan, dipersiapkan untuk Ana dan Fia?
Untuk semua semifinalis dan finalis, kita semua udah tanda tangan kontrak sama mereka, sama Syco.
Agency, artist agency di dunia ya, seperti Creative Artist Agency.
Tapi untuk saat ini kalau dalam sebulan ini kita bisa ke mana-mana juga gitu loh.
Jadi nggak tentu dari mereka aja.
Kita bisa berkiprah melebarkan sayap kita sendiri juga.
Baik, terima kasih Mbak Anna, Fia sudah bergabung bersama kami.
Semoga didengar oleh.
Adms dan juga Sherina jadi bisa segera bekerja sama.
Boleh pesan juga untuk masyarakat Indonesia.
Ya, jadi pesannya nih, keep loving our country.
Dan pesan kepada yang lagi berjuang untuk hidup nih.
Dari semua hal yang kami alami, kami belajar.
Bahwa yang dapat menghentikan langkah kita sendiri adalah diri kita sendiri.
Oke, satu pertanyaan lagi terakhir.
Ya, satu pertanyaan lagi.
Indonesia musiknya identik dengan dangdut.
Kira-kira ada chance untuk memperkenalkan musik dangdut di Inggris atau Eropa mungkin?
Iya. Waktu itu kita ada di Radio Chat Live.
Terus kita nyanyiin a bit of dangdut juga.
Promosi Indonesia.
Baik, terima kasih sekali lagi Mbak Anna Via dari Inggris.